Presiden Joko Widodo melakukan aksi blusukan di Pasar Karangayu, Semarang.
Dalam belusukannya ini, Jokowi berencana akan membangun seluruh pasar tradisional di daerah.
Presiden Jokowi tiba di Pasar Karangayu Semarang sekitar pukul 8.30.
Didampingi Kepala Staf Kepresidenan Muldoko dan Wali Kota Semarang Hendrar Prihadi.
Selain para pedagang, kedatangan Presiden Jokowi ini ikut disambut para kaum ibu.
Untuk itu Presiden Jokowi menyampaikan akan merenovasi sejumlah pasar tradisional.
Yang ada di daerah agar bersih, higienis, dan tertata rapi. Kita ingin membangun seluruh pasar yang ada di Indonesia itu pasar yang tidak kumuh, tidak becek, tidak bau, parkirnya mudah, pedagang juga diajak.
Melayani pembeli, tersenyum.
Banyak sekali masih pasar di seluruh tanah air ini memang belum pada posisi yang rapi.
Yang tidak bau, yang tertata, manajemennya juga baik.
Sehingga saya tadi mampir ke Pasar Karangayu di Semarang ini.
Saya tadi sudah juga menyampaikan ke Pak Wali Kota.
Dibangun tahun depan itu dua pasar di Semarang.
Pasar Wonodri dan Pasar Ngaliyan.
Nah, yang Pasar Karangayu bagian kita.